Massa yang melakukan aksi demonstrasi di depan gedung DPR Jakarta akhirnya diterima untuk melaksanakan audiensi dengan anggota DPR RI.
Dalam aksi tersebut, massa yang terdiri dari mahasiswa Universitas Sejabodetabek dan Bandung mengecam pengesahan UU KPK dan rencana pengesahan RKUHP.
Puluhan mahasiswa diajak masuk ke gedung DPR untuk melakukan audiensi dengan Sekretariat DPR.
Mereka meminta agar dilibatkan dalam pembahasan undang-undang oleh DPR lantaran menurut mereka perancangan KUHP dan juga revisi Undang-Undang KPK tidak melibatkan masyarakat.
Audiensi yang berlangsung selama kurang lebih 3 jam ini kemudian menghasilkan perjanjian yang disepakati antara anggota dewan yang diwakili oleh Sekjen DPR.
Meliputi janji untuk menyampaikan setiap aspirasi mahasiswa kepada DPR, menentukan kepastian tanggal pertemuan kembali.
September mendatang, serta dalam kurun waktu 4 hari terhitung dari 19 hingga 24 September.
DPR diminta untuk tidak mengesahkan RUU Pertanahan, Ketenagakerjaan, Minerba, dan RKUHP.
Telah disepakati poin-poin kesepakatan antara mahasiswa dengan Insinyur Indra Iskandar MSI selaku Sekretaris Jenderal DPR RI sebagai berikut. 1.
Aspirasi dari masyarakat Indonesia yang direpresentasikan mahasiswa akan disampaikan kepada pimpinan Dewan DPR RI dan seluruh anggota Dewan. Kedua,
Sekretaris Jenderal DPR RI akan mengundang dan melibatkan seluruh mahasiswa yang hadir dalam pertemuan tanggal 19 September 2019.
Dosen atau akademisi, serta masyarakat sipil untuk hadir dan berbicara di setiap perancangan undang-undang.